Panitia Kerja Rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Berencana memperluas delik sejumlah pasal yang berkaitan dengan tindak pidana asusila.
Dalam pembahasan rancangan KUHP.
Rencana tersebut berpotensi memperluas penafsiran tentang perbuatan zina.
Dan hubungan sesama jenis yang dapat dikenakan hukuman karena dianggap melanggar undang-undang.
Tidak hanya persoalan hukum.
Sebagian kalangan menduga adanya aroma politisasi pasal tersebut.
Perluasan pasal yang mengatur tentang perzinaan dan kriminalisasi kelompok LGBT.
Mengemuka dalam pembahasan rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana di DPR.
Sebelum revisi, KUHP telah mengatur soal pencabulan sesama jenis terhadap anak di bawah umur.
Yang dikategorikan sebagai tindak pidana.
Selain itu muncul juga usulan untuk memperluas pasal zina.
Selama ini perbuatan zina yang bisa dipidana mensyaratkan adanya ikatan perkawinan.
Sementara dalam revisi.
Di KUHP diusulkan dua orang yang melakukan zina tanpa ikatan perkawinan bisa dipidana.
Dan termasuk dalam delik aduan.
Seperti dikutip laman cnnindonesia.com,
Anggota Panja RUU KUHP, Arsul Sani,
Mengatakan perluasan delik dalam pasal-pasal tersebut.
Bisa memperjelas proses pemidanaan terhadap pelaku tindak pidana asusila.
Arsul menegaskan perluasan delik dalam RKUHP.
Bukan sengaja untuk mempidanakan kalangan LGBT.
Kalangan LGBT menurutnya hanya akan dipidana jika melakukan hubungan intim atau memperkosa sesama jenis.
Menurut politikus Partai Persatuan Pembangunan itu,
Pempidanaan bagi perzinaan juga sudah tercantum dalam pasal 285 KUHP.
Namun pasal tersebut hanya sebatas pada korban yang berusia di bawah 18 tahun.
Sehingga panja RUU KUHP kemudian memperluas subjeknya untuk orang dewasa sesama jenis.
Polemik mengenai zina dan LGBT belakangan tidak hanya menyentuh perdebatan soal hukum saja.
Tapi juga masuk ke ranah politik.
Salah satunya saat Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan yang menyatakan ada 5 fraksi di parlemen yang tidak menolak LGBT.
Kalau zaman dulu nilai-nilai begitu diagungkan, akhlakul karimah. Ibu-ibu sekarang nomor
Bahkan sekarang di DPR ini lagi ramai soal LGBT. Dulu di kampung saya.
Sekarang ini minta diakui oleh negara laki-laki pacaran.

Dan dalam keadaan ribut lagi. Lama-lama juga dia.
Di DPR.

Pan sendiri sudah mengklarifikasi pernyataan ketua umumnya.
Seperti dikutip dari laman detik.com,
Sekretaris Fraksi PAN Yandri Susanto mengatakan pernyataan Zulkifli
Hanya menegaskan sikap partainya yang menolak LGBT dan miras.
Meski begitu, kesan adanya pembelaan partai yang pro dan kontra zina dan LGBT terlanjur mengemuka.
Sementara itu, pakar komunikasi politik UI Ade Armando menduga ada kecenderungan politisasi isu LGBT dan perzinahan pada tahun politik 2024.
Seperti dikutip dari laman cnnindonesia.com, salah satu indikasi politisasi ini adalah pernyataan Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan tadi.
Ia curiga isu ini sengaja digulirkan para politisi untuk mendapatkan dukungan suara dari kalangan masyarakat yang sensitif dengan isu ini.
Sebelumnya akhir tahun 2017, Mahkamah
Konstitusi menolak gugatan uji materi pasal Kitab Undang-Undang Hukum Pidana tentang zina dan hubungan.
Sesama jenis. Tiga pasal KUHP yang dimohon untuk diuji oleh Mahkamah.

Terhadap perempuan dimintakan untuk diperluas dari laki-laki ke laki-laki ataupun perempuan ke laki-laki. Dan pasal 292 tentang pencabulan anak yang asalnya sesama jenis laki-laki dewasa terhadap yang belum dewasa.
Memerintahkan untuk dihilangkan batasan umurnya.
Perluasan pasal zina dan LGBT dalam revisi Undang-Undang tentang KUHP disorot sejumlah elemen masyarakat.
Pasal ini dinilai rentan kriminalisasi terhadap kehidupan privat warga negaranya.
Di sisi lain, anggota dewan mengusung semangat menjaga moral dan menyelamatkan perkawinan yang ada dalam roh pasal ini.
Perlukah LGBT dan zina dipidana?
Kami membahasnya malam hari ini dengan Teuku Taufiqulhadi, merupakan anggota Panja RUU KUHP.
Taufik, terima kasih.
Kemudian ada Tunggal Pawestri, penggagas petisi menolak perluasan pasal zina dan pemidanaan LGBT.
Mbak Tunggal, terima kasih.
Sudah hadir dan ada Miko Ginting, peneliti dari PSHK yang kini juga tergabung dalam Aliansi Nasional Reformasi KUHP.
Selamat malam, Mas Indra.
Terima kasih sudah hadir.
Saya akan mulai dengan menunjukkan terlebih dahulu sejumlah pasal yang akan kita bahas malam hari ini.
Terutama ketika berbicara tentang pasal zina dalam KUHP.
Kita akan lihat grafiknya berikut ini dari pasal 284 ayat 1.
Ini adalah pasal yang lama berada di KUHP tentang zina.
Ya, ini pasal KUHP tentang zina ya 28.
Disebutkan ayat 1 diancam dengan pidana penjara paling lama 9 bulan.
Titik 2 1A, seorang pria yang telah kawin.
Yang melakukan gendak overspel padahal diketahui bahwa pasal 27 BW berlaku baginya.
Seorang wanita yang telah kawin yang melakukan gendak padahal diketahui bahwa pasal 27 BW berlaku baginya.
Artinya yang sudah terikat perkawinan begitu ya, akan dikenakan pasal zina.
Perluasannya seperti apa?
Kita lihat perluasannya di perluasan RKUHP tentang zina, yakni di pasal 484 ayat 1 huruf E.
Kita munculkan lagi.
Ya, ini perluasan yang ada dalam draft RUU KUHP ya.
Tentang zina yang baru maksudnya begitu.
Pasal 484 ayat 1 huruf E ini disebutkan.
Laki-laki dan perempuan yang masing-masing tidak terikat dalam perkawinan yang sah melakukan persetubuhan.
Kemudian pasal 484 ayat A disebutkan.
Tindak pidana sebagaimana dimaksud pada ayat 1 tidak dilakukan penuntutan.
Kecuali atas pengaduan suami, istri, atau pihak ketiga yang tercemar.
Kita berbicara tentang pasal tentang zina ini terlebih dahulu.
Ada petisi yang menolak pasal ini karena rentan.
Kriminalisasi.
Kehidupan privat warganya.
Tetapi banyak juga elemen yang lainnya yang menurut Anda bisa terkena kriminalisasi akibat dari pasal ini jika disahkan.
Bisa Anda jelaskan?
Baik, ada diskusi yang sudah panjang terjadi di teman-teman gerakan perempuan.
Dan kami merasa bahwa ini semenjak, terutama sejak ada judicial review di Mahkamah Konstitusi terkait pasal ini.
Pasal perzinahan itu ya?
Teman-teman bersepakat waktu itu memang kita membuat kajiannya.
Dan kami menemukan ada beberapa kerentanan memang yang diakibatkan jika pasal ini diperluas.
Pertama, kita tahu dan hasil dari penelitian teman-teman dari Perhimpunan Perempuan Kepala Keluarga atau PK di tahun 2012.
Jadi banyak sekali nikah siri di Indonesia itu masih ada.
Data itu nanti mungkin bisa dicek di data Litbang.
Departemen Agama, KUA misalkan.
Lalu juga kita bersama dengan Komnas Perempuan, kami kan selalu menghimpun data kekerasan terhadap perempuan.
Dan salah satu kekerasan yang terjadi dan sekarang juga kita tahu banyak adalah soal kekerasan seksual, yakni perkosaan.
Nah, bagi kami sendiri membuat korban perempuan untuk berbicara tentang perkosaan itu adalah salah satu persoalan.
Peristiwa yang menimpanya ya.
Itu membuat korban melapor aja udah satu persoalan.
Itu rumit sekali.
Nah, sekarang jika kemudian dia melapor dan dianggap bukti-buktinya tidak cukup.
Tidak bisa membuktikan dengan cukup gitu ya?
Dia bisa berpotensi diancam perzinahan.
Dengan pasal yang baru.
Pasal baru ini.
Itu yang kami analisa.
Sambil kita lihat ya infografisnya berikut ini kita munculkan di layar.
Dampak yang terjadi jika pasal pasal ini disahkan.
Coba kita munculkan dulu.
Kami juga melihat bahwa.
Dan saya yakin ini juga informasi ini sudah disampaikan oleh teman-teman Komnas Perempuan kepada Panja dan tim perumus ya.
Ini kita bicara juga kelompok masyarakat yang selama ini berhidup berpasangan tanpa surat nikah.
Dan karena mereka menganut kepercayaan tertentu atau menganut agama leluhur.
Nah, pasangan seperti itu banyak.
Itu dengan sadar mereka lakukan ya?
Tidak ingin mencatatkan ke KUA maksudnya seperti itu.
Karena tidak dianggap.
Agamanya saja tidak diakui, tidak bisa dicatatkan ya pada saat itu.
Nah, saya ingat waktu itu ada salah seorang saksi ahli yang kita ajukan waktu judicial review.
Itu Mbak Dewi Kanti dari Sunda Wiwitan.
Dia penganut agama leluhur.
Dan dia mengatakan bahwa kami punya cara sendiri untuk mengakui yang namanya pernikahan.
Dan itu memang tidak mesti dicatatkan.
Nah, apakah mereka juga akan tersasar oleh pasal ini, pasal perzinahan itu?
Nah, kami juga melihat ada kemungkinan ketegangan sosial.
Kayak misalkan ketegangan sosial dalam hal ini.
Orang yang tidak tahu apa-apa ada kemungkinan kemudian melakukan pemerasan.
Karena saya punya banyak sekali cerita.
Teman sahabat saya sendiri pernah tiba-tiba lagi di sebuah kamar dengan temannya.
Padahal temannya numpang sholat.
Itu tiba-tiba.
Didatangi oleh tiga orang yang sudah mengikutinya.
Dan itu diperas gitu ya.
Nah, terus juga ini ada potensi penggerebekan atas nama zina.
Dan itu kita lihat terjadi kemarin.
Dan kemarin yang di Tangerang, ditelanjangi.
Kita semua marah.
Dan siapa korban paling besar?
Padahal saat itu belum ada pasal ini ya?
Nah, kita lihat yang seperti itu saja sudah banyak orang bertindak atas nama Main hakim sendiri.
Hakim sendiri bertindak.
Yang ya tanpa dasar hukum.
Apalagi kemudian jika tersedia legitimasi hukum.
Sekali lagi kita munculkan agar bisa lebih jelas.
Nanti bisa dijawab oleh Pak Taufiqulhadi semangat dari pasal ini seperti apa.
Dampak dari pasal ini jika disahkan tentang pasal perluasan tentang perzinahan ya.
Yang diperluas dari KUHP sebelumnya.
Ada beberapa hal di situ, yakni bisa kriminalisasi korban perkosaan.
karena korban perkosaan yang misalnya tidak bisa menunjukkan bukti bukti yang tidak bisa diperluas
Menunjukkan bukti bukti yang kuat.
Maka dia malah bisa dituntut sebagai orang yang melakukan perzinahan.
Justru seperti itu ya.
Kemudian ada kriminalisasi anak terpapar seksual.
Kriminalisasi pasangan tanpa surat nikah.
Ketegangan sosial, penyebaran fitnah.
Potensi main hakim sendiri.
Ini seperti persis yang disampaikan tadi oleh Mbak Tunggal begitu.
Pak Taufik mungkin bisa Anda jelaskan.
Apakah memang kekhawatiran kekhawatiran ini belum terantisipasi oleh pasal yang nantinya akan disahkan itu?
Ataukah ini sudah dibaca tentu saja oleh para pembuat undang-undang?
Jadi yang harus diingat bahwa yang terlibat di dalam pembahasan RUU KUHP ini adalah selain sejumlah anggota DPR, itu juga pemerintah.
Pemerintah itu adalah dipimpin oleh Kemenkumham, Dirjen Perundang-undangan.
Oke, Kementerian Hukum dan HAM ya.
Kemudian yang disebut pemerintah.
Itu adalah bisa menghadirkan sejumlah akademisi.
Mereka yang dulu adalah terlibat di dalam pembuatan pertama.
Seperti Profesor Muladi dan sebagainya.
Dan akademisi-akademisi lain yang sekarang yang tetap mereka dianggap sebagai ahli hukum pidana.
Kemudian juga terlibat sejumlah institusi lain.
Instansi lain seperti misalnya kepolisian, kejaksaan.
jadi ada banyak pihak yang terlibat dalam pembahasan
Banyak sekali di sana.
Kemudian sebelum itu adalah sampai kepada pembahasan seperti sekarang ini.
Itu adalah ada dilakukan sejumlah apa namanya.
Yang melibatkan sejumlah pakar.
Kemudian kita kemudian menerima sejumlah masukan.
Itu adalah dari.
Dari Komnas HAM, dari
Komnas Perempuan ada?
Komnas dari perempuan ya.
Kemudian bahkan dari sejumlah apa namanya.
Bukan hanya Komnas Perempuan.
Tetapi juga dari sejumlah kelompok masyarakat.
Apakah itu dari ormas Islam dan sebagainya.
Jadi semuanya adalah menjadi bagian dari proses ini.
Apakah apa korelasinya dengan dampak tadi, Pak?
Dari terlibatnya banyak pihak.
Jawab setelah jeda ya.
Kita tahan dulu ya.
Supaya bisa lebih lengkap nanti menjawabnya.
Kami akan kembali setelah jeda berikut ini.
Saya kembali kasih garis bawah lagi.
Yang dikhawatirkan jika pasal perluasan tentang zina ini.
Dipisahkan begitu ada beberapa hal.
Yakni khawatir akan adanya kriminalisasi korban perkosaan.
kriminalisasi anak terpapar seorang
Kriminalisasi anak terpapar seksual.
Kriminalisasi pasangan tanpa surat nikah.
Kemudian ketegangan sosial.
Dan potensi main hakim sendiri.
Pak Taufik tadi mencoba menjawab dengan menunjukkan bahwa pasal pasal ini sebenarnya sudah dibahas.
Dengan melibatkan sejumlah pihak.
Tidak hanya DPR dan pemerintah saja Pak ya.
Mendengarkan masukan dari kelompok masyarakat dan lain sebagainya.
Nah, apa Pak korelasinya penjelasan Bapak tadi dengan adanya kekhawatiran ini?
maka semua itu kita antisipasi
Semua itu kita antisipasi.

Karena itulah kalau persoalan masalah zina ini adalah dia deliknya adalah delik aduan.
Tidak mungkin kemudian kalau dengan mudah kemudian adalah aparat.
Itu adalah akan melakukan tindakan hukum terhadap seseorang.
Kalau tidak menunggu laporan dulu.
Nah, siapa yang melaporkan?
Itu yang bisa melaporkan itu adalah suami.
Terhadap itulah misalnya.
Atau istri terhadap suaminya.
Dan kemudian pihak ketiga itu adalah orang tuanya.
Atau adik atau abang.
Pihak ketiga yang disebutkan tadi mengalami kerugian ya kalau tidak salah ya.
Ya, itulah sekarang dipersempit menjadi orang tua atau adik.
Oh, sudah jelas disebut Pak ya?
Jadi tidak mungkin kemudian itu tidak.
Orang orang melaporkan.
Semua orang bisa melaporkan.
Karena kita harus menghargai hak hak pribadi.
Nah, itulah hak pribadi.
Itu yang disampaikan oleh Mbak Tunggayang tadi.
Jadi tidak akan sampai kena dengan soal beberapa kriminalisasi tadi tidak akan terjadi ya?
Nah, dengan kita melihat memperlakukan itu adalah sebagai delik aduan.
Dan syarat yang mengadukan itu tadi sudah diperketat begitu ya.
Itu adalah mengantisipasi hal itu semuanya.
Karena itu kita bukan tidak memandang.
Bukan tidak melihat semua unsur-unsur yang berkepentingan.
Elemen masyarakat yang berkepentingan terhadap hal ini.
Karena ini adalah KUHP ini akan berlaku terhadap rakyat Indonesia semuanya.
Rakyat Indonesia itu adalah elemennya besar ya.
bukan kelompok tertentu maksudnya
Bukan kelompok tertentu saja.
Kita perhatikan itu semuanya.
Jadi nanti suatu ketika kalau kita telah sahkan ini, itu kan tidak langsung efektif.
Tetapi ada.
Sosialisasi selama 2 tahun.
Kalau memang di dalam masa itu ada persoalan lagi, ya kita perbaiki lagi.
Kemudian baru itu adalah sah.
Jadi kalau tidak kita sahkan secepatnya.
Tidak akan pernah dia.
Ya, karena ini adalah ingat bahwa KUHP ini telah dibuat.
Sudah berapa lama sih Pak?
sejak tahun seribu sembilan ratus enam puluh delapan
Itu adalah sudah lama sekali.
Draftnya itu sudah ada, tapi tidak pernah menjadi itu.
Dibiarkan begitu saja ya.
Bukan perusahaan dibiarkan.
Tetapi ada kepentingan masyarakat yang banyak sekali bagaimana mengelola kepentingan tersebut.
Sekarang ini adalah menurut saya di dalam periode sekarang inilah.
Periode yang lalu juga sudah dibahas.
Periode DPR sebelumnya telah membahas ini.
Tetapi tidak tuntas juga.
Sekarang inilah kita berusaha semaksimal mungkin.
Karena itu saya berharap agar disahkan.
Kalau ada perbaikan, bisa diperbaiki revisi. Kalau itu adalah
Sekarang ini kemudian bisa kita sahkan.
Maka untuk pertama sekali di dalam sejarah bangsa Indonesia.
Bangsa ini telah ada KUHP yang baru.
Bukan KUHP era kolonial itu.
Yang sekarang masih kita pertahankan.
Baik, intinya saya persempit lagi ya.
Itu kan tadi bicara makro.
Tapi bicara tentang konteks pasal perzinahan ini.
Dengan perluasannya ada kekhawatiran kekhawatiran yang disebutkan tadi.
Nanti kita munculkan juga dalam infografisnya.
Dijawab itu dipersempit atau diantisipasi dengan delik aduan.
Jadi pengadunya itu sudah dipersempit.
Jadi tidak bisa sembarang orang.
Ya, pertama memang perjalanan KUHP ini kan bukan perjalanan yang singkat ya.
Tapi juga memang perjalanannya sudah panjang gitu.
Dorongannya memang awalnya kami dari Aliansi Nasional Reformasi KUHP juga mendorong.
Agar dilakukan pembaruan terhadap kitab undang-undang hukum pidana yang ada saat ini gitu.
Harapannya memang bahkan ekspektasi kita tinggi sekali gitu.
Jangan sampai kemudian rancangan KUHP nanti yang baru atau KUHP yang baru nanti.
Menjadi bagian dari masalah.
Tapi harus menjadi bagian dari solusi gitu kan.
Solusi apa yang mau ditawarkan gitu.
Nah, kita bisa cek sebenarnya ke mana sih arah kebijakan pemidanaan kita terkait dengan pembaruan KUHP ini.
Salah satunya adalah demokratisasi hukum pidana gitu.
Itu parameter yang ditetapkan dalam naskah akademik.
Nah, sehingga demokratisasi hukum pidana itu harus menjadi nafas juga dalam beberapa pengaturan pengaturannya gitu.
Nah, kalau kita bicara soal demokratisasi hukum pidana, maka parameternya adalah perlindungan hak asasi manusia gitu.
perlindungan hak asasi manusia
Dan untuk terkait dengan beberapa pasal ini kan masih pending sebenarnya ya.
Pak Taufik ya.
Jadi ini juga masukan yang baik untuk kemudian Pak Taufik bersikap di tataran pembahasan gitu ya.
Karena kita dan DPR dan pemerintah juga belum mengambil keputusan terkait dengan pasal ini gitu.
Nah, dalam konteks ini saya ingin meluruskan bahwa sebenarnya ada perbedaan ya pandangan antara zina dalam pengertian awam gitu ya.
Perspektif awam dengan zina dalam perspektif hukum pidana gitu.
Nah, kalau zina dalam perspektif itu yang sering dicampur adukan.
Karena kita menganggap.
Sekarang malam ini coba kita pisahkan dengan clear kan.
Nah, dalam konteks dalam persepsi awam, maka kita akan cenderung memandangnya dari persepsi agama, moralitas yang sangat berbeda gitu.
Relatif satu dengan yang lain.
Nah, saya akan kembalikan dulu zina dalam pengertian hukum pidana itu apa?
Nah, dalam KUHP kita lihat sebenarnya zina itu adalah persetubuhan yang dilakukan oleh dua orang yang mana salah satunya sudah terikat dalam perkawinan yang sah.
Perkawinan yang sah.
Perkawinan yang sah.
Karena latar belakang pasal itu juga di KUHP Belanda itu memang untuk menjaga lembaga perkawinan itu.
Nah, dalam putusan-putusan pengadilan juga dibikin filternya tuh.
Delik aduan harus suaminya yang mengadukan atau istrinya yang mengadukan.
Dirugikan ya?
Yang dirugikan. Nah, itu satu.
Kedua, perkawinannya harus sedemikian hancur karena perzinahan itu.
Jadi kalau belum hancur ya belum dikatakan perzinahan.
Nah, kira-kira begitu filter yang diberikan oleh hukum untuk menjaga lembaga perkawinan ini.
Pertanyaannya kemudian kalau ini diperluas tidak hanya untuk yang terikat pada perkawinan salah satu pihaknya.
Maka apa yang mau dilindungi oleh hukum pada konteks itu?
Moral, kalau tadi dikaitkan dengan moral.
Itu yang saya katakan bahwa ada ruang hukum yang kemudian juga ada ruang moral gitu ya.
Yang kemudian bisa jadi berhubungan, bisa jadi tidak.
Nah, gap itu yang kemudian jadi polemik hari ini gitu.
Ya, saya kira memang kalaupun DPR dan pemerintah ingin membahas dan meneruskan pembahasan.
Saya kira memang ini perlu dipikirkan ulang.
Karena tadi dampaknya sungguh besar, Pak.
Jadi kita bisa melihat dan kita punya persoalan juga kan soal overcrowded misalnya.
Kalau tadi Pak Taufik bilang pemerintah yang menyiapkan draft, kemudian sudah melibatkan akademisi.
Pemerintah hari ini punya persoalan terkait dengan beban kapasitas lapas yang begitu besar gitu.
Nah, selain lima dampak yang tadi disebutkan oleh Mbak Tunggal,
Saya kira juga ada dampak bagaimana kemudian orang orang akan juga arus orang orang ke lapas juga akan semakin meningkat.
Yang terjerat itu nantinya mau di mana lapas meningkat begitu ya.
Baik, ini Pak Taufik nanti akan menjawab dulu ya.
Sebelum juga ke Mbak Tunggal yang akan menjawab soal delik aduan tadi.
Kami akan segera kembali setelah jeda.
Baik, saya ingin mendengar jawaban dulu dari Pak Taufik dari penjelasan yang disampaikan oleh Bang Miko tadi.
Bahwa itu semangatnya kalau misalnya terkait dengan melindungi apa namanya.
Institusi perkawinan ya, lembaga perkawinan sebenarnya. Bagaimana Anda?
Pertama yang harus kita ingat dulu ya.
KUHP ini adalah dia beranjak dari apa namanya?
Dari apa yang disampaikan oleh Miko tersebut sepenuhnya.
Karena itulah kita mengajak semua kelompok masyarakat untuk terlibat di dalam pembahasan ini.
Sebelum kemudian kita sepakat untuk membahas pasal per pasal.
Dan kita kan semuanya juga memiliki akses kepada naskah akademiknya.
Semua bisa membaca itu.
Bisa mempelajari dengan cukup seksama terhadap hal tersebut.
Jadi semuanya itulah terlibat.
Nah, yang harus kita pahami bahwa kita membuat undang-undang ini adalah setelah kita merdeka.
Kita telah memiliki ideologi yaitu Pancasila.
Maka Pancasila inilah yang memayungi semua daripada KUHP ini.
Nah, karena itu harus ada bedanya.
Sebuah KUHP itu yang dibuat oleh era kolonial.
Era kolonial yang belum ada negara Indonesia.
Sekarang ini kita telah ada.
Nah, di dalam sebuah negara Indonesia ini, dalam Pancasila ini yang kita pahami betul ya.
Kita ini adalah sangat beragam.
Agama beragam, kemudian perspektif kita juga beragam dan sebagainya.
Karena itu saya menghimbau ke seluruh rakyat Indonesia.
Jadi jangan mutlak-mutlakan.
Kalau kita mutlak-mutlakan, ya itu adalah tidak akan pernah.
kita tidak akan pernah ada
KUHP yang baru.
Itu selalu kita bisa mengoreksi di dalam perjalanan.
Kalau memang ada pasal yang kemudian.
Itulah bisa kita revisi pertama.
Yang kedua adalah kita bisa kita JR setiap saat hal tersebut.
Tetapi harus ada dulu undang-undang ini.
Nah, kalau yang disampaikan seperti oleh Miko tadi saya sepakat ya.
Tetapi yang harus diingat bahwa kita kalau sekarang ini adalah sepakat dengan negara Indonesia.
Pancasila, ya, masalah moral Pancasila dan moral kita yang sebagai bangsa timur.
Itu adalah menjadi cerminan, harus ada tercermin di dalam KUHP sekarang ini.
Itu hal yang harus kita pahami.
Kalau itu tidak ada, maka tidak perlu sebenarnya.
Soal kemudian semangatnya perlindungan HAM tadi misalnya bagaimana Pak?
Misalnya ada orang yang belum terikat perkawinan, kemudian melakukan persetubuhan tadi ya.
Dua-duanya tidak terikat perkawinan.
Siapa yang melaporkan?
Oh, oke.
Saya yang tanyakan harus dilaporkan.
Kalau memang seperti ada yang melaporkan ya akan diproses.
Tapi kalau tidak ada yang melaporkan, kan tidak bisa diproses.
Sekali lagi kembali ke delik aduan tadi ya.
Ini karena delik aduan.
Jadi jangan kita berprasangka terlalu jauh terhadap hal ini.
Bukan berarti kami tidak menangkap semua aspirasi yang muncul di dalam masyarakat.
Oke, baik Mbak Tunggal, silakan Mbak Tunggal.
Intinya kembali ke delik aduan ini.
Ya, tapi menarik jika argumen bicara bahwa kita harus.
Melihat ini sesuai Pancasila, sesuai moral.
Seakan-akan kami ketika men-challenge pasal-pasal ini itu di luar frame itu gitu.
Padahal kami juga berpikir dan bagaimana kami selalu mendasari gagasan-gagasan kami.
Juga dengan nilai dan kerangka yang sama.
Jadi saya selalu apa ya, merasa keberatan kalau kemudian ini kita ini harus dengan.
Kalau kalian pikir kami nggak berpikir juga soal itu.
Kalian pikir ketika kami memikirkan masyarakat adat, Teman-teman anggota DPR yang sedang membuat kebijakan. Kalian mana?
Itu sering juga kelompok-kelompok.
Harus ingat bahwa yang membuat ini adalah bahkan kerangka dasarnya, draftnya itu dari pemerintah.
Ya, dan juga pemerintah tentu saja.
Yang kedua, kalau di DPR itu adalah fraksinya banyak sekali.
Jadi jangan memukul rata.
Tapi tidak mungkin saya bisa sebutkan.
Bisa bilang bahwa hampir semua ketika bicara soal kebijakan pasti narasinya adalah kita mencoba memenuhi Pancasila dan undang-undang.
Tentu saja kami setuju dan sepakat dengan itu.
Dan kami juga berpikir dengan kerangka yang sama.
Itu satu sebenarnya.
Kedua, ketika bicara soal apa ya, teman-teman, ini kan bicara soal teman-teman masyarakat adat lagi ya kembali.
Terus kami juga perempuan perempuan yang bekerja di lapangan langsung.
Dengan kelompok masyarakat miskin.
Yang juga kita tahu setiap bulan, setiap tahun berapa yang kemudian kita ada perkawinan.
boleh saya jawab ini
Perkawinan massal misalkan.
Kita dengarkan terlebih dahulu.
Perkawinan massal misalkan karena tidak punya akses terhadap KUA.
Nah, tadi ya kalau soal delik aduan.
Ini juga saya tadi sedikit diskusi dan memang ini juga sudah ada diskusinya di teman-teman.
Pasal perzinahan kalau memang dengan yang sekarang, yang ada di KUHP sekarang.
Di KUHP sekarang.
Oh, KUHP yang masuk.
KUHP yang masih ada.
Artinya perjinahan hanya bisa dilaporkan jika dan itu dilakukan ketika salah satu
Keduanya terikat pernikahan.
Tapi tentu saja tentu deliknya karena merasa dirugikan begitu ya. Nah.
Tapi bagaimana dengan orang-orang yang
Dan saya bekerja di komunitas di mana misalkan anak muda ada generasi, ada gap generasi antara pemahaman dan pengetahuan anak muda dengan orang tua.
Nah, kenapa pendekatannya pendekatan pidana, alih-alih pendekatan budaya, pendekatan sosial?
Nah, ini yang kami merasa itu ada conflicting gitu loh.
Bagaimana orang tua melihat zina, bagaimana anak melihat zina, itu juga ada persoalan di lain selain persoalan tadi yang disampaikan oleh Miko.
Overcrowded penjara dan segala macam.
Baik, kita akan mendengarkan jawaban Pak Taufik, tapi harus break lagi nih Pak Taufik ya.
Kami akan segera kembali setelah jeda berikut ini.
Ada beberapa contoh gambaran yang kembali diulang tadi oleh Mbak Tunggal begitu ya, sebelum saya ke Bang Miko.
Tadi Anda ingin menjawab soal apa yang disampaikan oleh Mbak Tunggal tadi.
Anda apakah masih berpegang soal delik aduan?
Artinya ini selama ini tidak akan menjadi masalah, menjadi apa yang dikhawatirkan tidak akan muncul selama yang mengadukan itu tidak ada yang mengadukan begitu.
Karena yang mengadukan adalah pihak salah satu kan, atau orang tua dari salah satu.
Jadi yang paling penting adalah di negara ini zina itu nggak boleh.
Itu yang harus ingat dulu.
Tapi Zina tadi penjelasannya ada dua tadi yang dimaksud oleh Bang.
Itulah yang paling penting, penjelasannya adalah penjelasan itu adalah satu hal.
Tetapi yang paling penting harus kita ingat bahwa negara kita ini adalah zina nggak boleh.
Ya, kenapa? Karena kita adalah kita mengakui bahwa ketuhanan Yang Maha Esa.
Itu yang harus kita ingat dulu.
Di agama mana pun tidak boleh.
Itu yang harusnya.
Bagaimana kemudian kita harus melindungi kemudian hak hak privat?
Ya, tidak menabrak hak privasi.
Karena itulah jangan menabrak hak.
Itu adalah ada yang disebut dengan delik aduan.
Bagaimana dengan kemudian adalah masyarakat tertentu yang disebutkan apa saja itu adalah masyarakat.
Yang tidak mencatatkan apa catatan sipil ya.
Itu kan dihidupkan, itu pasal 2.
Coba di dalam buku ke-1 ya.
Yang pengakuan terhadap living law.
Jadi ini harus kita paham terhadap hal tersebut.
Jadi ada pengakuan terhadap hukum adat dan sebagainya.
Jadi kalau sudah seperti itu.
Kalau memang itu adalah diakui oleh adat, maka tidak bisa kemudian itulah kemudian diintervensi oleh hukum kita.
Jadi kita itu kita.
Jadi nggak tersandra hanya pasal ini saja.
Jadi kita sudah masuk ke sana.
Jadi nggak usah khawatir terhadap hal tersebut. Ya.
Nah, kalau kita nanti menang-menangan, kami ini di DPR itu adalah alhamdulillah justru.
Ya, banyak sekali partai.
Ada partai agama, partai yang nasionalis dan sebagainya.
Nah, diskusi itu adalah merepresentasikan sebuah realitas bangsa Indonesia.
Sehingga sampai kepada posisi tersebut.
Tetapi kemudian ada serpihan yang belum terserap.
Sempurna di situ.
Kelompok masyarakat yang belum, saya berharap jangan sampai menghambat.
Karena apa? Lapisan terbesar dari masyarakat Indonesia itu adalah sudah ada di sana.
Sudah terangkum di situ maksudnya.
Jadi itu yang.
Memasukkan pandangan menurut saya adalah input lebih jauh.
Sebelum ini adalah selesai.
Tapi intinya jangan.
tapi kalau pun
jangan bagian poinnya ya
Juga kalaupun sudah selesai.
Itu masih ada kesempatan kita untuk memperbaiki terus menerus.
Ini adalah bagian dari kita.
Silakan Bang Miko.
Soal delik aduan itu.
Hak privat dibatasi soal delik aduan tadi.
Saya rasa kita sepakat bahwa zina tidak boleh di negeri ini gitu.
Kemudian zina itu memang.
Dilarang secara hukum.
Tapi memang zina yang seperti apa?
Seperti itu kan.
Persoalannya adalah zina yang hari ini diatur oleh hukum pidana itu adalah ketika salah satu pihak maupun kedua belah pihak itu terikat pada lembaga perkawinan.
Nah, saya kira pada frekuensi itu tidak ada masalah gitu ya.
Tapi kemudian ketika zina yang kemudian sedang diupayakan, sedang dibahas ini.
Memperluas cakupannya, maka itu menjadi persoalan gitu ya.
Persoalannya bertabrakan dengan.
Saya mencoba menghindari perdebatan.
pada moral dan sejak itu tadi ya
Coba dijelaskan dulu di mana itu adalah perluasan tersebut itu adalah.
Jadi persoalan.
gimana persoalan itu
Pak Taufik menyinggung soal misalnya nilai-nilai yang hidup dalam masyarakat gitu.
Salah satu anggota tim perumus dalam pembahasan juga menolak pasal ini, Pak.
Yang menyatakan bahwa bagaimana dengan konstituen saya masyarakat adat yang tidak bisa mengakses catatan sipil dan KUA misalnya.
Dan kemudian dikenakan pasal ini karena dianggap berzina, gitu ya. Karena.
Pernikahannya tidak.
Secara sah gitu.
Nah, memang tadi Pak Taufik bilang kan bisa diterobos dengan delik aduan.
Itu suami, istri, dan orang tua. Permasalahannya tidak hanya orang tua, Pak, pihak yang tercemar itu.
Tapi pihak tercemar itu bisa siapa saja gitu.
yang merasa tercemarkan masyarakat
Bisa merasa tercemarkan dan seterusnya dan seterusnya.
Saya kira memang itu satu satu contoh saja.
Dan kemudian juga tadi banyak lima dampak tadi ya.
Yang kemudian disampaikan oleh Mbak Tunggal gitu.
Saya kira dan begini.
Sambil kita lihat dulu ya infografis dari pasal.
Perluasan pasal zina ini agar bisa mengerti apa yang dijelaskan oleh Bang Miko.
Soal apa yang tercemar tadi itu ya.
Dan saya kira memang gini ya.
Ketika kita menentukan suatu perbuatan menjadi perbuatan pidana.
Yang kita namakan dengan kriminalisasi itu.
Maka tidak hanya perbuatan itu tercela.
Kalaupun itu tercela gitu ya.
Tidak hanya itu ukurannya.
Tapi juga ada ukuran efektivitas.
Apakah memang oke lah katakan ini tercela gitu.
Apakah hukum pidana itu sebagai satu-satunya jalan?
Atau obat mujarab bagi perbuatan tercela itu?
Atau dengan kata-kata lain.
Apakah hukum pidana dapat menyelesaikan persoalan itu?
Ketika kita kontekskan pada hal ini.
Apakah yang ingin ditangkap oleh teman-teman tadi?
Pemerintah maupun DPR dengan memperluas pasal zina ini.
Dapat diselesaikan dengan hukum pidana gitu.
Saya kira tidak, yang terjadi dampaknya tadi.
Lima dampak ini.
Berserta dengan kemungkinan lapas yang akan semakin penuh gitu.
tapi persoalannya tidak akan pernah selesai
kita lihat pasal empat ratus delapan puluh empat ya
Sambil agar bisa jelas dimaksud yang dimaksud oleh Bang Miko tadi.
Dalam RUU KUHP.
Terutama di ayat 2. Kita.
Ya, silakan dijawab.
Pertama adalah harus kita bikin norma.
Itulah yang mempengaruhi perilaku nanti.
Tetapi kalau tidak ada norma.
Itu maka tidak akan ada perilaku yang berubah.
Harus kita ingat.
Apa yang dikhawatirkan dengan masalah itu?
Itu adalah yang.
Saudara maksudkan apakah yang disebut dengan persekusi itu?
Saya yang tanya masalah.
Nah.
Saya menghimbau kepada masyarakat semuanya ya.
Jangan main hakim sendiri.
Kenapa mereka main hakim selama ini?
Negara tidak hadir.
Jadi tidak ada kepastian hukum.
Jadi mereka kemudian menganggap itulah hukum yang mereka lakukan.
Karena itu sekarang.
Dan kepastian hukum.
Bahwa pasal itu dikritisi oleh beberapa pihak.
Bahwa itu justru potensi main hakim sendiri.
Ada perspektif yang disampaikan oleh Mbak Tunggal tadi dan Mas Miko.
Tetapi kan juga kita harus lihat ada perspektif lain yang seperti yang kami yakini.
Ini adalah kekosongan ini.
Maka itu akan tidak akan menimbulkan persoalan.
Karena selalu jadi persoalan kalau ada kekosongan hukum.
Pak Taufik, saya ingin potong dulu sebentar ya.
Tadi yang dibantah soalkan delik aduan.
Polanya tadi Anda bisa.
Lindungi hak privat itu dari soal pasal ini.
Ada dalam delik aduan.
Tapi Bang Miko tadi menjawab.
Delik aduan itu tidak hanya orang tua, suami atau istri.
Tapi juga pihak yang tercemar itu ada banyak.
Karena di pasal 484 ayat 2 ini disebut pihak ketiga yang tercemar, Pak. Nah, itu yang itu kan sudah
Itu luas artinya?
Itu kan alternatif.
Ini kan sudah ada alternatif berikutnya.
Oh, sudah ada penjelasan.
sudah ada penjelasan berikutnya
Sudah ada penjelasan jelasnya ya?
Bahwa itu adalah yang disebutkan itu.
Dimaksud pihak ketiga yang tercemar adalah?
Orang tua atau suami istri.
Itu suami istri.
Suami istri yang pertama.
Kemudian pihak ketiga ini.
Itu adalah orang tua Anda.
Itu adalah ada alternatifnya di bawahnya lagi.
Ini bukan pasal yang telah diterima.
Jadi tidak luas, tafsirnya tidak menjadi luas ya?
Kami setiap kesempatan kita kaji terus di dalam setiap rapat timus dan panja itulah.
Ada masukan terus kita perbaiki terus.
Waktu kita tinggal sedikit lagi, tipis mungkin penutup saja dari Mbak Tunggal dan juga Mas Miko sedikit saja.
Tadi Pak Taufik menyinggung soal persekusi ya.
Saya kira memang dengan dasar pasal ini juga persekusi akan semakin meningkat, Pak.
Karena persekusi dengan penuntutan itu dua hal yang berbeda.
Bisa jadi persekusinya dilakukan.
Dan kemudian memaksa juga orang-orang untuk melakukan aduan.
karena persekusi itu tidak melihat aturan ya
karena tidak melihat aturan gitu
Jadi tidak ada hubungannya antara penuntutan dengan persekusi.
Meskipun bisa jadi.
Persekusi itu menjadi trigger atau pemicu untuk diadakannya.
Yang dianggap berzina tadi gitu.
Nah, tapi memang Pak, saya kira persoalannya kan ini RKUHP ini bukan hanya soal zina ya.
Tapi juga banyak persoalan-persoalan lain.
Dan tampaknya memang DPR menganggap hal itu.
Sehingga beberapa isu penting itu dipending. Gitu.
Saya kira memang penting untuk kita membongkar kembali ya.
Arah pemidanaan kita mau ke arah mana gitu.
Dan itu tidak bisa boleh buru-buru.

Saya tambah sedikit.
Singkat saja Pak, sebelum ke Mbak Tunggal ya penutup.
Yang harus diingat betul bahwa kami tidak pernah mengangkat itu per isu.
Justru kami kaget sekali terakhir ini kok isu zina dan kemudian LGBT itu tiba-tiba muncul.
Sorot gitu ya.
Orang menduga seperti yang disampaikan oleh Pak Mahfud.
Ini menurut dia ada di belakangnya ada HAM internasional, ada PBB yang membayar kemudian kelompok-kelompok di dalam negeri.
Untuk mengangkat isu ini menjadi isu.
Tujuannya adalah untuk mematahkan.
Agar ini tidak masuk ke dalam KUHP.
Menurut saya itu adalah disebut kemudian anggarannya yang kemudian digelontorkan dari luar negeri berapa oleh Pak Mahfud.
Itu kan kita bisa melihat.
Dan juga saya itu tersentak.
Kenapa kemudian pada saat bersamaan adalah wartawan itu bertanya masalah LGBT dan kemudian zina.
sebelumnya tidak pernah isu per isu ya
Sebelumnya tidak ada, karena itu ya ini adalah perlu.
Ya, itulah yang disebut dengan politisasi.
Politisasi ini siapa yang mempolitisasikan?
Jadi kami tidak pernah mempolitisasi hal hal yang seperti ini.
Bahkan kami menganggap ini adalah sesuatu hal yang memang harus masuk di dalam.
Tadi sempat disinggung media juga, yang pasti media juga tidak mempolitisasi, Pak.
Penutup Mbak Tunggal, singkat, sangat singkat sekali Mbak Tunggal.
Banyak sekali sekarang perdebatan yang muncul dan rakyat seperti baru tersadarkan bahwa saat ini sedang ada pembahasan hal yang sangat penting dan sangat berpengaruh terhadap dirinya sendiri.
Termasuk beberapa teman saya yang selama ini melek terhadap informasi.
Ini artinya ada problem serius dalam memberikan informasi yang cukup kepada masyarakat.
Bagaimana jika sebuah undang-undang atau sebuah kebijakan yang berpengaruh kepada masyarakat banyak.
Itu tidak kemudian mendapatkan input yang bagus dari banyak pihak.
Saya pikir ada baiknya kita semua refleksi, kita tenang dulu, kemudian kita semua oke duduk kembali, kita tarik.
Jangan buru-buru disahkan maksudnya.
Kita pikirkan kembali dan kita panggil lagi ahli-ahli untuk berbicara tentang masalah-masalah yang masih deadlock.
Jangan dipaksa, jangan bikin keputusan terburu-buru.
Baik, walaupun pandangan berbeda dari Pak Taufik.
Tapi kita akhiri dulu perbincangan malam hari ini.
Kita akan ulas lagi selanjutnya.
Terima kasih Pak Taufik, Mbak Tunggal dan juga Mas Indra.
Terima kasih telah hadir.